Begitu, Bu. Katanya kuenya kiriman dari keluarganya Pak Nino. Nggak.
Mungkin masa mereka lakukan ini? Tapi aku
Permisi ke belakang. Sayang bangun dong, nak. Rena, Rena bangun dong sayang. Mas, Mas ini Mas Rena, Mas tadi. Gimana? Sayang. Tadi.
Dia sakit perut habis itu.
Tadi dia nggak bisa napas, Mas.
Ini tadi aku kasih susu kali aja.
Udah, tapi masih kayak gini aja.
Sayang, Papa tahu kamu kuat.
Mas, ini Mas Reno, Mas tadi.
Tadi dia sakit perut habis itu tadi.
Tadi dia nggak bisa napas, Mas.
Tadi aku kasih susu kali aja mungkin bisa steril.
Udah, tapi masih kayak gini aja.
Papa tahu kamu kuat nak ya.
Din, pelan-pelan, Din.
Ya.
Din, kita bawa ke rumah sakit ya.
Sayang, kamu harus bertahan ya.
Ada mama kok sayang di sini.
Mama di rumah.
Mama kaki masih sakit ya?
Jangan biarkan ada sepaket apa pun yang masuk di rumah sini ya.
Baik, Pak Bos.
hati hati pak bos
Moga-moga Rena gak kenapa-napa ya.
Sekarang kita masuk dulu ya, Bu ya.
Pelan-pelan, Bu ya.
Ada apa sih kok ramai amat?
Kasian banget ya, Bang.
Mudah-mudahan nggak kenapa-napa.
Gue paling gak tega lihat anak kecil sakit.
Sayang, kamu harus bertahan ya, sayang ya.
Kamu gak boleh ninggalin mama ya, Nak ya.
Ya, kamu harus bertahan ya sayang. Kita sebentar lagi nyampe ke rumah sakit kok sayang.
Sayang, kamu jangan ninggalin mama ya, Nak, ya.

Gak akan maafin diri papa, nak.
Kamu harus kuat ya, sayang.
Ya ampun, Mbak.
Jangan, Pak, ini beli semua, Pak.
Biar saya panggil OB dulu, biar OB yang bersihin ya, Pak.
Sebentar, Pak. Bapak di situ aja.
Kenapa tiba-tiba perasaan aku gak enak ya?
Ada apa ini?
Kenapa, Pak?
Keracunan makanan, Sus.
Sayang, sayang kamu tenang ya, ada mama di sini ya sayang ya.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Anaknya kenapa, Bu?
Keracunan kue, dok.
Sudah berapa lama?
Tapi tadi saya udah ngasih susu untuk sterilin dia soalnya.
Tolong dokter, tolong lakukan yang terbaik buat anak saya ya.
Baik, pasti Bu.
Tapi ibu dan bapak silahkan tunggu di luar ya.
Suster, tolong siapkan infus.
Ini saya bikinin teh buat ibu.
Biar Bu Bos lebih tenang.
Ya, thank you ya, Mirna.
Kue yang datang tuh dikirim oleh.
Tadi kata Uya sih begitu, Bu.
Katanya kuenya kiriman dari keluarganya Pak Nino.
Masa mereka lakukan ini?
Aku harus bicara sama Karina.
Ibu diminum ya, Bu, tehnya.
Saya permisi ke belakang dulu.
Thank you, Mirna.
Papa mau jemput Nino, Ma. Udah jam 2.
Karena papa mau nganter dia terapi ke dokter.
Ya udah, Papa jalan dulu ya.
Tadi kamu yang kirim kue atau Nino?
Jadi tadi Nino minta aku.
Ya, sebagai ucapan terima kasih.
Karena Nino udah boleh ketemu sama Rena.
Gimana, Ros? Kuenya udah sampai?
Dan Al bilang kue itu berbahaya.
Maksudnya apa sih berbahaya?
Nino minta aku supaya bisa kirim kue ke kalian.
Ya, sebagai ucapan terima kasih karena Nino udah boleh ketemu sama Rena.
Gimana, Ros? Kuenya udah sampai?
Iya, udah sampai. Dan Al bilang kue itu berbahaya.
Berbahaya? Maksudnya apa sih berbahaya?
Iya, kue coklat yang kamu kirim itu.
Dan sekarang Al sama Andin sedang antar Rena ke rumah sakit.
Astagfirullahaladzim. Tapi Ros.
Apa maksud kalian? Kenapa sih kalian tega?
Ros, kamu bicara apa sih?
Aku tuh gak mungkin dong mencelakai cucuku sendiri, Rosa.
Ya, tapi kenyataan.